Anda kembali di CNN Indonesia Connected, pemerintah akan segera memberlakukan rawat inap BPJS Kesehatan kelas standar pada 18 rumah sakit vertikal.
Dengan demikian, kelas 1, 2, dan 3 yang selama ini berlaku akan dihapus dan diganti dengan prinsip gotong royong ya.
Sesuai dengan gaji, yang gajinya lebih tinggi akan membayar lebih besar.
Bagaimana kemudian implementasinya dan apakah cara ini cukup efektif?
Bergabung bersama saya malam hari ini ada Ali Ghufron Mukti, Direktur Utama BPJS Kesehatan.
Pak Gufron, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Gufron, penghapusan kelas BPJS Kesehatan rencananya akan dimulai bulan depan, Juli 2020.
Kelas standar akan diterapkan, tarifnya bersifat tunggal, termasuk fasilitas juga untuk pasien.
Kami konfirmasi terlebih dahulu, benar atau tidak? Kemudian apa alasannya mengubah sistem ini?
Ya, itu belum tentu benar ya, karena masih di dalam satu proses pembahasan.
Sehingga bagusnya memang.
Karena sekali lagi menurut
Katakanlah keputusan rapat di DPR juga harus disepakati masalah definisinya, kriterianya, pentahapannya, dan lain sebagainya.
Jadi Juli ini karena sebagaimana tadi sampaikan oleh keputusan DPR untuk diuji cobakan.
Dan sampai sekarang sekali lagi bahwa semuanya berjalan seperti
Baik, artinya bulan Juli 2022 ini masih dalam masa uji coba begitu ya Pak Gufron ya?
Iya, uji cobanya pun kan konsepnya seperti apa itu kan terus disempurnakan ya.
Jadi menurut saya sampai detik ini tidak ada penghapusan kelas BPJS Kesehatan.
Baik, baik, baik.
Kalau tadi Pak Gufron sempat menyinggung masih dalam masa pembahasan.
Sampai dengan saat ini, satu bulan menuju masa uji coba.
Pembahasannya sudah sejauh mana, Pak Gufron?
Ya, dibahas konsepnya seperti apa.
Apakah 9 kriteria dulu, 12 kriteria dulu.
Dan tadi disebutkan uji coba 14 rumah sakit vertikal dulu atau 18 gitu ya.
Jadi ini semua masih tahapan ya.
Jadi tidak perlu masyarakat kemudian bingung dan gaduh.
Demikian juga rumah sakit.
Saya kira yang penting kita tunggu bagaimana polisinya.
Kemudian tentu kita berharap policy itu sudah komprehensif.
Sudah tahu kira-kira kalau iuran, iuran seperti apa, tarif seperti bagaimana.
Kemudian kriterianya seperti apa, dan lain sebagainya.
Baik, mungkin masih dalam tahap pembahasan.
Tapi kalau dievaluasi dengan sistem yang lama.
Ada kelas 1, 2,
Mengapa sistem ini perlu diubah?
Ada urgensi perubahan yang dibahas juga secara matang oleh BPJS Kesehatan.
Iya, kalau dulu memang urgent karena BPJS defisit.
Sekarang ini kita bersyukur karena BPJS dalam sejarah pertama kali tidak defisit lagi.
Jadi kita berharap fokusnya itu pada mutu.
Jadi bagaimana standarisasi ya.
Bukan kelas standar, tapi lebih ke arah standarisasi.
Itu untuk standar biar mutunya lebih bagus.
Kalau untuk equity, bagaimana pelayanannya sama, itu standardized clinical guideline.
Jadi tata kelola klinis agar sama antara kelas 1, kelas 2, kelas 3 ini menjadi lebih urgent. Ya.
Pak Gufron, yang menarik BPJS Kesehatan di sini menggunakan prinsip gotong royong.
Untuk nanti mungkin dalam masa selanjutnya di sistem BPJS yang baru ini.
BPJS Kesehatan khususnya.
Gotong royong ini sesuai dengan
sesuai dengan gaji
Yang gajinya lebih tinggi artinya membayar lebih besar.
Berarti alasannya satu untuk supaya semua adil begitu.
Dan juga tadi mencegah defisit kembali terjadi di BPJS Kesehatan.
Betul begitu, Pak Gufron?
Begini, tidak semuanya benar.
Karena sudah sejak dulu, sejak didirikan ya.
Bukan disampaikan tadi nanti ke depan berprinsip gotong royong.
Lah dulu berprinsip apa?
Kemudian tadi kalau ini berbasis pada gaji lah.
Yang punya gaji, yang tidak.
Jadi yang punya gaji tetap sampai saat ini.
Berbentuk kalau yang punya gaji ya.
Peserta banyak gaji itu persentase.
Nah, gaji yang dihitung itu gajinya ya.
Maksimum meskipun gajinya 100 juta.
Maksimum sekarang ini ya dihitung 12 juta.
Ada gaji maksimum 12 juta.
Itu untuk ASN, PNS, karyawan swasta dan sebagainya.
Bagaimana kemudian dengan pekerja lepas, Pak Gufron?
Atau yang mungkin tidak berpenghasilan?
Iya, jadi untuk pekerja lepas atau sektor informal.
Atau peserta bukan penerima upah.
Itu tetap sampai sekarang ini.
Kalau kelas 3.
Karena 7.000 itu disubsidi.
Kemudian katakanlah 100.000 dan 150.000 untuk kelas 1.
Jadi itu tetap ya sampai detik ini seperti itu.
Kalau kemudian yang tidak berpenghasilan tadi.
Nah, itu jika mereka masuk di dalam DTKS.
Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Kemudian memenuhi syarat.
Maka dibayari oleh pemerintah.
Jumlah yang dibayar itu sekarang ini total ya.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah sudah lebih dari 130 juta.
Oke, artinya yang BPI atau yang diberikan subsidi begitu.
Masih dalam kelas kelas yang memang sebelumnya juga sudah digunakan.
Begitu oleh sistem BPJS Kesehatan.
Iya, kalau yang PBI itu kelasnya kelas 3.
Yang belum ini kan standarisasi.
Kelas 3 itu seperti apa?
Nah, ini teman-teman memikirkan.
Bagaimana kalau harus ada katakanlah.
Partisinya itu sampai 2 meter dan sampai plafon.
Kemudian ada ventilasi.
Kemudian ada oksigen.
Kemudian temboknya itu tidak korup.
Korosif itu dan lain sebagainya.
Isu ini kemudian beredar, Pak, di sosial media.
Jadi pro kontra kita lihat ya oleh warganet Indonesia.
Kalau fasilitasnya sama tapi penghasilannya lebih besar.
Diharuskan membayar besar.
Bukankah malah mendorong peserta
Untuk memilih asuransi lain.
Dengan mungkin fasilitas yang jauh lebih baik.
Pak Gufron mungkin bisa menjawab.
Ya, jadi memang saya juga tidak tahu.
Karena ada yang menyampaikan informasi yang kurang pas begitu.
Sehingga jadi kontroversi.
Tapi sebetulnya BPJS itu sekali lagi sangat menolong masyarakat.
Dan juga masih tetap seperti dulu gitu.
Jadi tidak ada satu perubahan.
Tadi yang kemudian dipersoalkan ya.
Jadi saya kira kita kalaupun berubah.
Ingin kepada yang lebih bagus.
Mutunya lebih baik.
Dan pelayanannya lebih bagus.
Ya, seperti yang sekarang ini.
Kita mendapatkan penghargaan banyak.
Bahkan kepuasannya meningkat ya.
Cuman di medsos tadi memang banyak mispersepsi ya.
Nah, untuk diketahui bahwa sekarang ini.
Kita sudah bisa bekerja sama.
Dengan asuransi kesehatan tambahan.
Atau asuransi komersial.
Asuransi swasta ya.
Dengan senang hati.
Jadi bagaimana efektivitas efisiensi.
Jadi mereka yang punya asuransi komersial tadi.
ataupun BPJS bisa bekerja dengan baik.
Dan itu sudah diatur.
Baik naik kelas.
Ataupun juga bisa COP.
Dengan Chris tadi.
Yang Pak Gufron sebutkan.
Kelas rawat inap standar.
Mungkin sudah ada perhitungan.
Seberapa besar uji coba?
Peralihan QRIS nantinya bisa mencegah defisit.
Terjadi di tubuh BPJS Kesehatan.
Sudah saya sampaikan.
BPJS ini tidak defisit sekarang.
Jadi itu pemikiran lama.
Pada pusing ya.
Kayak gitulah.
Ini bagaimana ya?
Dalam tanda petik ya.
Jangan gitu dong.
Kita tingkatkan mutunya.
Bahkan kita fokus mutu gitu.
Dan kami berharap.
Sampai tahun 2025.
Itu tidak ada kenaikan iuran ya.
Kalau iurannya tunggal.
Apalagi disebut 75 ribu.
Antara yang kaya dan yang miskin.
Dan itu akan membebani APBN.
Sekarang ini 35.000.
Naik dua kali lipat.
Jadi berat APBN-nya.
Dan lain sebagainya ya.
Ini menarik ya.
Jadi yang mereka di kelas 1.
Apakah Anda mau untuk turun ya?
Sehingga bayarannya turun.
Nah, itu kebanyakan tidak mau.
Kepengen kelas 1.
Demikian juga yang kelas 2.
Apakah Anda kepengen turun kelas 3?
Saya ingin tetap saja.
Bahkan sebaliknya yang kelas 3.
Apakah Anda kepengennya
Naik kelas.
2 atau kelas 1.
Itu dengan bayar tambahan.
Kami inginnya tetap saja.
Itu masyarakat kita.
Yang tidak perlu.
Dan kegaduhan yang tidak.
Berarti angka 75 ribu.
Yang mungkin diasumsikan masyarakat.
Karena angka median.
Sekarang hoax ya, Pak?
Jatuh dari langit.
Atau dari mana?
Saya tidak tahu.
Artinya dengan kelas rawat inap standar ini.
Sesuatu yang standar.
Namun pelayanannya yang ditingkatkan.
Dan menjadi standar.
Mutu pelayanan yang ditingkatkan.
Dan itu menjadi standar.
Dari BPJS Kesehatan.
Oh, saya dirawat kelas 3 lah.
Kelas 3 itu ada.
Yang saya barusan lihat ya.
Di Jawa Tengah ya.
Itu ada AC-nya.
Dan satu ruangan itu cuma dua orang.
Tapi kelas
Ada yang 6 orang.
Ada berapa orang gitu.
Orang dan lain sebagainya.
Nah, itu belum ada standar.
Maka perlu distandarisasi.
Sehingga mutunya terjamin ya.
Jadi ini menarik ya.
Kalau bisa bahkan.
Seperti yang di Semarang.
Tiga, termasuk di Solo.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri ya.
Cek.
Itu satu ruangan tuh.
Untuk kelas
Jadi wah kalau seperti itu bagus.
Uangnya ada nggak untuk bangun seperti itu?
Dari banyaknya rumah sakit.
Pak, mana yang kemudian jadi
Dari BPJS Kesehatan.
Yang nantinya akan diimplementasikan.
Sebagai QRIS ini?
Mungkin bisa di-mention.
Kan bertahap.
Mulai dari yang vertikal dulu.
Untuk plastik.
Standarnya seperti apa.
Vertikal itu artinya.
Di bawah Kementerian Kesehatan.
Memasuki Juli 2020.
Apa yang harus diketahui masyarakat?
Kemudian regulasi tarif.
Dan juga iuran standar BPJS Kesehatan.
Supaya mereka nggak panik mungkin.
Yang perlu diketahui.
Tidak ada kenaikan iuran.
Jadi tidak perlu pusing.
Sampai detik ini ya.
Kecuali yang diuji cobakan saja.
Itu pun juga standarisasi.
Jadi tidak ada.
Satu hal yang perlu dibikin gaduh.
Itu penting sekali.
Bagi masyarakat yang penting.
Masyarakat yang belum menjadi peserta.
Sehingga nanti mendadak.
Kalau kemudian baru ikut.
Kalau pas harus dirawat di rumah sakit.
Ini yang menjadi masalah.
Oleh karena itu kami berharap.
menjadi peserta bagi yang belum ya.
Dan sekarang itu gampang sekali.
Menjadi peserta bisa.
Bisa dari rumah antri.
Bahkan konsultasi dari rumah juga bisa.
Luar biasa ya.
Preminya cukup.
Cukup terjangkau ya.
Sulit ya dibandingkan dengan asuransi yang
Internasional atau komersial.
Dengan yang ada di Indonesia ini.
Dengan beberapa orang di
Dari Inggris ya.
Mereka itu kalau
Pembedahan yang dapat direncanakan ya.
Itu nunggunya bisa sampai 6 bulan.
Di Indonesia itu nunggu satu bulan saja.
Teriaknya sudah sangat keras.
Wah, Indonesia kok lebih bagus ya.
Apa mau pindah gitu.
Wacana peleburan kelas BPJS Kesehatan ini.
Mungkin jadi pro kontra.
Tapi tadi catatan yang digarisbawahi.
Adalah standar jaminan pelayanan kesehatan.
Dan fasilitas kesehatan.
Akan terus ditingkatkan dengan baik.
Begitu ya, Pak Gufron?
Pak Gufron, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih informasinya.